Serangan udara Israel kembali menghantam jalur Gaza pada Sabtu.
Serangan mereka kali ini langsung meruntuhkan sebuah bangunan sekolah di kota Khan Yunis.
Yang menjadi salah satu tempat berlindung warga sipil.
Isak tangis keluarga mengiringi upaya warga lain untuk terus mencari korban yang tertimpa reruntuhan puing-puing.
Para petugas medis pun bergegas membawa puluhan warga yang terluka ke dalam ambulans untuk segera mendapatkan penanganan medis.
Serangan pada Sabtu ini menewaskan 7 orang dan 40 lainnya luka-luka.
Serangan Israel pada Sabtu juga menghantam daerah sekitar rumah sakit Al-Aqsa di kota Gaza.
Sebelumnya, Israel memang telah memberikan peringatan untuk meninggalkan lokasi.
Namun kondisi korban di rumah sakit mengurungkan niat tenaga medis untuk mengungsi dari sana.
12 warga dilaporkan tewas dan 5 lainnya masih terjebak di bawah reruntuhan.
Korban luka langsung dilarikan ke rumah sakit lain yang berada di kawasan Deir Al-Balah.